Internasional ZNCB Interpol, Divisi Hubungan Internasional Polri, Kombes Pol Audi Latuheru. Selamat malam, Pak Audi. Ya, selamat malam. Baik, terima kasih sudah bergabung bersama kami. Pak Audi, mungkin sebagai pembuka, boleh dijelaskan kepada kami bagaimana kemudian perkembangan koordinasi dengan Bareskrim.
Ada juga Kementerian Luar Negeri. Kalau kita bicara pemulangan WNI korban TPPO dari Myanmar.
Ya, makasih Mbak.
Jadi sejak awalnya kasus ini kemudian menjadi viral, itu langsung menjadi perhatian pimpinan.
Khususnya Kepala Divisi Hubungan Internasional.
Jenderal Krishnamurti langsung memerintahkan kami langsung sebagai kepala bagian kejahatan internasional.
Untuk memberikan dukungan maksimal kepada tim Bareskrim yang akan melakukan pemeriksaan para korban di Myanmar maupun di Bangkok.
Yang kemudian kita ketahui bahwa atase kepolisian kita di Bangkok itu Kombes Endon.
Untuk menjemput para PMI kita atau warga kita yang di Myanmar datang ke Bangkok.
Demikian. Kemudian kami bersama dengan tim Bareskrim, ya, kita fasilitasi mereka.
Kita koordinasikan dengan kepolisian Thailand untuk melakukan pemeriksaan di KBRI kita di Bangkok.
Baik, artinya rencana pemulangan yang diagendakan akan berlangsung.
Pada hari Selasa ini masih sesuai dengan rencana ya Pak ya?
Informasi terakhir mungkin itu bukan ranah saya, mungkin KBRI.
Tapi mendengar informasi terakhir bahwa masih dalam proses.
Karena ada beberapa yang masih harus melewati beberapa tahapan-tahapan untuk pemulangannya.
Nah, kita ketahui bahwa di mata pemerintah Thailand.
Bahwa warga kita ini kan merupakan overstayer gitu. Jadi sedang.
Kondisinya, idealnya.
Ideal tidaknya tim yang tersebar begitu ya.
Untuk bisa menangani kasus seperti ini. Apa kemudian sebenarnya?
Dihadapi ketika berhadapan dengan kasus TPPO di tingkat mancanegara atau luar negeri seperti yang
Terjadi ini? Ya, jadi sebetulnya kan sebelum mereka itu dinyatakan sebagai korban TPPO, itu kan masuknya ke
Negara tujuan mereka kebanyakan secara legal ya. Seperti contohnya yang di Myanmar, itu mereka masuk.
Lewat Bangkok, Thailand dengan visa kunjungan biasa, yang kemudian akhirnya mereka masuk ke daerah.
Myanmar secara ilegal.
masalah ini bahkan kedutaan kita pun tidak mengetahui masalah ini bahkan kedutaan kita pun tidak mengetahui
Dan itu terjadi di beberapa negara.
Mungkin seperti itu.
Sehingga itu akan.
Sangat menyulitkan ketika tiba-tiba.
Nanti kemudian mereka.
Dinyatakan sebagai korban.
Kami baru tahu dari.
Pihak pemerintah juga baru kemudian.
Oh, ternyata mereka menjadi korban TPPO.
Legalisasi dari perjalanan.
Ini menjadi satu hal yang sangat krusial ya.
Pak ya. Kembali ditegaskan dengan contoh.
Kasus yang terjadi begitu?
Ya betul kan kita.
Banyak dari mereka yang tidak memiliki.
Pengetahuan yang cukup untuk.
Memahami bahwa perjalanan mereka ke luar negeri.
Sudah tidak legal, sudah ilegal.
Ke luar negeri kan.
Sudah berencana akan bekerja.
Gitu. Mereka tidak tahu bahwa.
Ke luar negeri itu harus seperti apa.
Sehingga mereka ikut ikut saja.
Ke luar negeri berangkat dengan.
Secara legal mereka dijanjikan.
Diberikan visa kerja di kemudian hari.
Mereka bekerja dengan status.
Ilegal tentunya.
Baik, Pak Audi, sejauh ini kalau koordinasi
Dengan lagi-lagi Kementerian Luar Negeri maupun.
Kita bicara kasus seperti ini nih.
Menjadi satu hal yang juga sulit untuk.
Diberantas ya Pak ya.
Seberapa kuat kalau kita bicara
Kekuatan dari jaringan.
TPPO yang terjadi di tingkat
Internasional ini, Pak, dan koordinasinya.
Itu seperti apa sih Pak antara negara Indonesia
Dengan negara-negara yang.
Biasanya juga menjadi lokasi-lokasi.
Terjadinya TPPO ini?
Ya, yang pasti kalau koordinasi.
Dengan jaringan yang sudah ada.
Dengan baik dari jalur.
Hubungan kerjasama polis to polis.
Berusaha semaksimal mungkin.
Untuk mencegah terjadinya.
Kita harus tahu bahwa.
Sebagian warga kita yang ingin.
Mendapatkan pekerjaan untuk.
Perbaikan ekonomi itu.
Juga sangat sangat kuat ya.
Itu akan menjadi.
Pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab.
Untuk kemudian membawa mereka ke luar negeri.
Nah, tadi seperti
Saya sampaikan di depan.
Bahwa awalnya kita tidak tahu.
Bahwa itu akan mereka ke sana.
Akan menjadi korban penjualan orang.
Tersebut. Ketika sudah.
Meledak kasusnya baru.
Bisa baru kemudian kita usut.
Nah, ketika mereka masuk ke sana kan.
Legal, jadi tidak terpantau.
Bahwa itu mereka adalah korban.
TPPO. Nah, itu.
Menjadi tentunya faktor yang.
Untuk penanganan kasus-kasus semacam ini.
Baik, baik, baik. Kita kan.
Simak terus nanti perkembangannya seperti apa.
Dari pihak kepolisian.
Kementerian Luar Negeri dan juga aparat terkait.
Terima kasih banyak kepada Kombes Pol Audi.
Latuheru sudah bergabung.
Bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia.